Wajib pajak perorangan atau pribadi harus melaporkan SPT tahunan sebelum tenggat 31 Maret 2020.
Sementara batas waktu lapor bagi wajib pajak badan adalah 30 April 2021.
Ada beberapa cara penyampaian laporan SPT pajak tahunan.
Yakni secara langsung atau melalui e-filing atau e-form.
Kemudahan membayar pajak melalui jalur daring ini membuat pelaporan masyarakat meningkat.
Sekarang lewat e-filing lapornya online.
kemudian masih melakukan e book
Sekarang online tinggal klik-klik aja terus udah deh.
Kayak dulu kan harus di kantor pajak.
Kebetulan belum sih, Mbak.
Tahu udah mau berakhir nih, tahu nggak sih kapan berakhir? Nggak salah.

Kenapa nih Mas belum?
Karena belum sempet aja sih.
Karena kan sekarang nggak perlu ke kantor lagi.
Jadi lewat, nggak salah tuh lewat website pajak itu udah bisa langsung.
Jadi emang belum sempet aja gitu.
Lapor pajak yang ini ya, e-filing ya.
Udah kemarin kemarin.
Udah lapor.
Pajak.co.id ya kalau nggak salah.
Ya itu. Gampang nggak sih?
Rasio kepatuhan melaporkan SPT pun meningkat dibandingkan periode yang sama pada tahun lalu.
Seiring dengan inovasi baru pada situs pelaporan pajak.
Seperti fitur pengenalan wajah untuk mengaktifkan EFIN.
Kalau tahun lalu itu kita dalam satu tahun mencapai tahun 2020 kemarin untuk SPT 2019.
Itu kita mencapai 78% rasio kepatuhannya.
Nah, tahun ini kami menargetkan setidaknya 80%.
Nah, kalau dilihat dari apa yang sudah disampaikan sampai dengan hari ini.
Ini ada kurang lebih sekitar 8,6 juta SPT.
Tahun lalu di periode yang sama baru 8,3 juta.
SPT adalah salah satu dokumen laporan berisi total pendapatan kotor dan pajak.
Yang telah dibayarkan.
Kepada negara. Pajak yang dipungut negara digunakan untuk kepentingan bersama.
Salah satunya program vaksinasi COVID.
Selesai, SPT tahunan saya udah selesai dan sudah mendapat bukti penerimaan dari email.
Nah, nggak ada alasan nih bagi kalian untuk enggak melaporkan SPT tahunan.
Karena bisa dilakukan dengan cepat dan di mana saja.
Nova Nayantaka, Muhammad Wahyudi, Jakarta.